Sementara itu, perwakilan anggota DPD RI yang kontra terhadap pembentukan tim 10 yang bertugas mengkaji kasus yang menimpa Irman Gusman menyatakan penolakannya.
Ya, mereka menuntut agar tim 10 segera dibubarkan karena dianggap ilegal dan cacat hukum.
Pernyataan sikap ini disampaikan oleh empat orang senator, Aji Mirza, Delis Hehi, Kadek Arimbawa, dan Benny Rhamdani dalam konferensi pers di gedung DPD lantai 4 Rabu malam.
Mereka mengaku didukung oleh 34 anggota DPD yang menuntut pembubaran tim 10 yang sebelumnya disahkan Wakil Ketua DPD Farouk Muhammad pada 19 September 2016.
Mereka menilai keputusan tersebut melanggar peraturan DPD RI nomor 1 tahun 2016 tentang tata tertib sehingga dianggap ilegal dan cacat hukum.
Selain itu, pembentukan tim 10 dinilai mencederai nota kesepahaman antara DPD dan Komisi Pemberantasan Korupsi tentang upaya pemberantasan tindak pidana korupsi.